Memang kakak saya itu pernah mengadopsi Reina.
Tapi kemudian hak adopsinya dicabut karena ada kasus.
Makanya mereka tuh sangat menginginkan Rena untuk kembali.
Yang penting kan Rena gak apa-apa, ya kan?
Makasih ya Tante udah nolongin Rena.
Iya, Tante, kita gak sengaja.
Bu Cantika, terima kasih karena telah melindungi Rena.
Saya juga senang, Bu, sudah melindungi.
Sepertinya Bu Cantika tulus menyayangi Rena.
bu cantika dan tante maas
Dan Pak Purnomo juga memenuhi persyaratan untuk mengadopsi Rena.
Ya Allah, kalau memang jalan terbaik buat Rena adalah menjadi anak Bu Cantika.
Kandidat orang tua angkatnya Rena yang baru ini punya kesempatan besar untuk adopsi Rena.
Bahkan terlihat mereka sangat menyayangi Rena.
Kalau gue diem aja.
Mereka pasti akan mendapatkan Rena dari gue.
Bu Cantika, selamat pagi.
Mbak Elsa, kok bisa ada di sini?
Iya, tadi saya dikasih tahu sama sekretaris Bu Cantika.
Kalau Bu Cantika ada di sini.
Oh gitu, oke baik.
Jadi saya cuma mau mengucapkan terima kasih banyak sih.
Karena saya dikasih kesempatan.
Dan saya benar-benar senang bisa bekerja sama di.
Saya juga terima kasih banyak loh sama Mbak Elsa.
Karena Mbak Elsa sudah menjadi brand ambassador skincare saya.
Mas, kenalin ini Mbak Elsa.
Brand ambasador skincare kita yang baru.
Oh, jadi Elsa ini BA kita yang baru?
Iya, yang waktu itu aku ceritain sama kamu.
Aduh, aduh, aduh. Sorry, sorry, sorry, saya lupa.
Tante Frozen maksudnya Mbak Elsa?
Loh, kok Mbak Elsa bisa kenal sama Reina?
Mobilnya udah selesai saya perbaiki, Pak.
Ini sisa pembayarannya ya, Pak.
Saya hitung dulu ya, Pak.
Pas ya, Pak?
Ya, makasih ya.
Sama-sama. Permisi. Silakan, Om. Makasih ya, Mirna. Om duduk sini dulu.
Ya, makasih ya Mirna.
Sebentar ya, Om ya.
Ziarah ke makamnya Nindi.
Tapi aku ambil tas dulu ya.
Bentar ya, Pa.
Kita pamit dulu sama Bu Rosa.
Mama kayaknya lagi mandi deh.
Tadi aku juga.
Kalau misalkan aku pergi sama papa.
Mendingan aku juga izin deh sama Mas Al.
Aku kabarin kalau aku mau pergi.
Kakak saya itu pernah mengadopsi Reina.
Dicabut karena ada kasus.
Mereka tuh sangat menginginkan Rena untuk kembali.
Saya juga mendengar.
Pergi sama suami kakak saya.
Kemarin saya sama suami saya dan Rena.
Itu lagi makan siang di luar.
Memang ada seorang pria yang membawa Reina.
Oh, ternyata itu suami kakaknya Mbak Elsa.
Sangat menginginkan Rena.

Dia bisa melakukan segala cara sih.
Supaya Rena kembali.
Apalagi itu kan.
Gak bisa ya.
Kan Mbak Andin juga mantan narapidana.
Yang ada nanti Rena jadi nggak tenang.
Jadi kalau saran saya sih.
Mungkin Bapak Purnomo dan Bu Cantika bisa mempercepat proses adopsi Reina.
Atau lebih bagus lagi.
Rena dibawa ke tempat yang jauh gitu?
Memang ada rencana sih untuk pindah ke Australia.
Karena kita ada bisnis di sana, ya.
Ya bagus dong, itu ide yang bagus.
Kan semua demi kebaikan Reina juga.
Jadi sekarang yang mau saya tanyakan.
Bagaimana kekuatan hukum untuk mendapatkan hak adopsi anak yang sudah lepas, Pak?
Dari semua yang tadi diceritakan.
Memang untuk kasus Pak Aldebaran ini.
Sudah mencapai titik akhir, Pak.
Tidak ada lagi yang bisa dikerjakan.

Kelemahan dari istri Bapak.
Merupakan syarat utama untuk mengadopsi.

Yaitu bebas dari semua masalah hukum.

Tapi emangnya nggak ada satupun cara lagi.

Yang bisa untuk melemah.
bagaimana pembahasan sedang memahami
dlatego saya berdoa